Pertemuan Presiden terpilih Joko Widodo dengan Ketua Umum Partai Gerindra di area publik.
Tidak disangka warga yang sedang beraktivitas, Jokowi dan Prabowo Subianto bertemu di stasiun.
Moda Raya Terpadu pada Sabtu pukul 10 pagi.
Kehadiran keduanya membuat riuh penumpang MRT di stasiun, namun tak berhenti.
Di situ rekonsiliasi politik yang dilanjutkan di meja makan sebuah restoran.
Di pusat belanja di kawasan Senayan juga mengagetkan pengunjung.
Aku senang dong kalau Pak Jokowi dengan Pak Prabowo bisa ketemu dan terus makan bareng di sini gitu.
Suatu kebanggaan jadi warga Indonesia.
Karena kan bertemu seperti ini kan jadi masyarakat bisa melihat kalau mereka memang benar-benar.